Nah, ternyata memang tidak hanya netizen yang pintar berkomentar.
Para pasangan calon yang punya akun medsos juga tidak mau kalah saling berkomentar.
Coba kita lihat ya seperti apa.
Ya, ini cuitan Basuki Cahayapurnama menyatakan.
Malam ini kami pulang dengan senyum, perasaan lega dan bahagia.
Karena sudah memaparkan semua yang telah dan akan dikerjakan untuk warga Jakarta.
Ya, selain itu juga kita bisa lihat di akun resmi Ahok Jarot ya.
Menyampaikan permohonan maaf kepada pasangan calon pesaingnya.
Jadi maaf nih ditekankan ya berkali-kali berarti.
Nah, ini dari pihak selebritas pendukung Ahok Jarot ada Joko Anwar.
Mengatakan Anies membawa debat program menjadi debat perasaan seperti relationship kita.
Selanjutnya, sedangkan dari kubu lain Anies Baswedan mengatakan.
Alhamdulillah, gitu katanya.
Alhamdulillah bro, @sandiuno.
Dan teman-teman, gagasan untuk Jakarta sudah disampaikan di debat final Pilkada DKI.
Jalankan ikhtiar dan tetap tawakal.
Lalu wakilnya Sandiaga Uno menyampaikan.
Debat Pilkada DKI baru saja usai seminggu menjelang pilkada.
Kami berharap proses pilkada dapat berjalan dengan damai.
Yuk kita jaga persatuan.
Sementara dari pihak pendukung, Panji Pragiwaksono mencuit.
Menyempatkan diri untuk menyalami Pak Basuki dan Pak Jarod.
Pak Jarod simpatik sekali, beliau minta maaf ke gue.
Baik, kan ada informasi juga ya.
Di tengah-tengah jeda antar pasangan calon juga saling bersalaman ya.
Oke, baik, kita tunggu saja nanti ya.
Seminggu ke depan akan seperti apa.
Jangan lupa nih warga Jakarta dan juga seluruh warga Jakarta.
Ini udah putaran yang kedua untuk Jakarta, lupa saya.
Ya bisa apa namanya ikut serta ya dalam pemilu kada.
Dan bisa turut dalam memilih siapa nanti yang akan memimpin.
Anda selama 5 tahun ke depan?
Jangan sampai absen ya, jangan-jangan nanti berpikir putaran satu kan udah nyoblos.
Justru yang putaran kedua ini yang penentunya.